Jadi, jika Anda bosan merayakan hari spesial dengan kue,
Bahkan di dalamnya sudah ada nomor telepon yang Anda boleh kirimkan SMS.
Ya, itulah yang dimaksud dengan hubungan yang harus kita rajut melalui iman kita masing-masing.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Kalau sekarang terapi di rumah.
Non likuid seperti misalnya kayak aset-aset kendaraan dan sebagainya ya.
Perbelanjaan di Indonesia secara nasional meningkat begitu ya.
Dan kalau dilihat ini suasananya memang sejak tadi kami datang di sini di pukul 2 ini sudah mulai ramai.